Kita akan buka Good Morning hari ini dengan informasi dari Pekalongan, Jawa Tengah.
Diduga untuk menghindari razia kendaraan, seorang ibu yang tengah sakit ditinggalkan begitu saja oleh anaknya.
Awalnya sang ibu ini dibonceng oleh anaknya usai berobat ke dokter.
Namun saat ada razia kendaraan, sang anak memilih kabur dan meninggalkan ibunya di tepi jalan.
Juleha mengaku tidak tahu harus berbuat apa saat dirinya tiba-tiba ditinggalkan begitu saja oleh sang anak di tepi jalan.
Awalnya Juleha mengaku dibonceng anaknya usai berobat ke dokter.
Namun saat melihat ada razia yang digelar petugas Satlantas Polres Pekalongan Kota, sang ibu ditinggal begitu saja.
Diduga, sang anak tidak memiliki surat-surat lengkap sehingga memilih kabur dan meninggalkan ibunya.
Menyaksikan kondisi Juleha yang lemah, polisi kemudian membantu dan mengantarnya pulang ke rumah.
Anaknya ngantar ibunya berobat.
Namun di sini ada kegiatan kepolisian, yaitu operasi.
Anaknya mungkin karena tidak dilengkapi surat-surat, dia ngeblas.
Akhirnya ibunya yang ditinggal.
Ini dari pihak Satlantas Polres Pekalongan, saya antar sampai rumah.
Walaupun anaknya sudah menyusul karena ibunya habis berobat, kondisinya kurang fit.
Selain kelengkapan surat-surat berkendaraan,
Polisi juga melakukan pengecekan kartu identitas seperti KTP.
Razia ini dilakukan untuk mempersempit ruang gerak dua narapidana yang kabur dari LP Nusa Kambangan. Robi Bernardi, Pekalongan.